Tidak gugup, tidak geragapan, sehingga situasi yang sangat sulit itu bisa kita kelola dengan baik.
Dan hari ini, kemarin kasus harian kita berada di angka
Dan mungkin nanti akhir tahun.
Kita akan menyatakan berhenti PSBB, PPKM kita.